Mana?

Hah? Siapa? Kayaknya.
Kamu inget gak?
Kakak ngelihat hantu perempuan.
Terus apa hubungannya sama kakak?
Kenapa jadi baik sama aku?
Ini semua salah kakak.
Kakak udah sembarangan sumpah.
Kakak udah jahat sama kamu.
Bisa ngerasain perhatian dari kakak.
Kamu seneng ya?
Biar kamu seneng.
udah kamu seneng

Kamu kenapa? Hei, hei.
Kamu diapain? Digangguin?

kakak mau ngerasain perhatian dari kakak
oke langsung aja
Harus ngomong sama lu. Gue mohon sama lu, please.
Please tolong jangan lu ambil adik gue.
Sumpah tak bisa dibatalkan.
sumpah tak bisa diberitahukan
Teman.
Raffi adik gue satu-satunya.
Kamu ngapain di sini?
Kan kakak bilang kamu tunggu di mobil.
Kak, gak apa-apa deh, Kak.
Kan katanya kalau mati itu hidup selama.
Kalau.
Raffi juga punya teman di dunia lain selamanya.
Yang belum pernah Raffi rasain.
Selama hidup Rafa.
Bulan purnama yuk.
Bentar, bentar.
Hah? Lo serius mau sembunyiin Raffi dalam lemari besi ini?
Ya semoga lemari besi ini bisa nahan hantu itu.
Kak, terus kakak mau ke mana?
Hei, kakak gak akan ke mana-mana.
Oke, kita akan selalu jagain kamu.
Iya, Kak. Tapi Kakak jangan ke mana-mana ya.
Sekarang kamu masuk.
Ingat, jangan keluar, Revi.
Emang kamu mau ke mana?
Aduh.
Kak, bangun Kak. Kak Jerry bangun. Kak Jerry bangun udah pagi.
Raffi, Raffi, kamu gak apa-apa kan? Kamu selamat.
Kak, Kak Rio mana?
Rio. Kak Rio semalam pergi, nggak tahu ke mana. Tiba-tiba aja kakak ketiduran.
Karyo! Rio! Karyo! Kak! Karyo! Rio! Karyo! Aduh, Karyo mana sih? Karyo! Rio! Kak! Rio! Karyo!
kak kario kak kario kak kario kak kario kak kario kak kario
Aduh, Kak Rio mana sih? Ada Kak Mona.
Kakak nggak tahu ya. Udah nyariin dari tadi subuh tapi kok nggak ada ya?
Kamu kalau gitu mending sekarang mandi habis itu sarapan. Siapa tahu Karyonya dari sekolah.
Iya, Kak. Aku mandi dulu ya, Kak.
Ada apa nih? Ini kecelakaan ya? Kecelakaan gimana? Kesetrum Likia.
Ayo.
Vi, udah Vi.
Dia udah pergi.
Kakak kamu mengorbankan dirinya sendiri buat menggantikan kamu.
Berani keluar lo.
Gue gak ada maksud buat lari dari sumpah gue.
Tapi gue udah bilang.
Jangan ambil adik gue.
Iya, gua tahu. Lo perlu temen kan?
Gue akan gantiin adik gue.